Kamu kok belum tidur?
Ini udah jam 2 pagi loh.
Terus itu kamu lagi nelfon siapa?
Ada sedikit soal kerjaan.
Jam segini banget kamu teleponnya.
Akhirnya datang juga Mbak Andin.
Kamu siapanya Mas Al?
Saya asisten rumah tangganya Mas Al.
Saya disuruh ke sini buat bantu-bantu.
Kopernya. Oh iya.
Kopernya saya bantu ya, Mbak.
Maaf, Mbak Andin.
Mas Al ke mana ya?
Masalahnya pergi sebentar.
Dia ada kerjaan.
Ya, Mas Al memang sibuk sih dari dulu.
Malam pengantin gini.
Istrinya malah ditinggal.
Duh, kasihan banget sih Mbak Andin.
Ya mungkin karena ada kerjaan yang nggak bisa ditinggal.
Jadi harus pergi.
Iya juga sih.
Yaudah kalau gitu ya saya anterin yuk ke dalam yuk.

Mari, Pak. Rena, lihat siapa yang datang.
Kenapa, Om Al?
Om Al kepingin.
Reina itu jadi anaknya Om Al.
Terus Rena punya mama ya dong.
Rena ada mamahnya.
Mau lihat fotonya dong.
Mau lihat fotonya?
Om Al kasih unjuk ya.
Wah, cantik banget, Om.
Dia itu mamah kamu.
Mamah kandung kamu.
Tapi sayangnya, dia dan keluarganya sudah membuang kamu ke sini.
Ya Allah, aku ketiduran.
Sayang, kamu kok belum tidur? Ini udah
Ini soal ada sedikit.
Jam segini.
Pagi gitu jam 6. Ya bisa sih. Ya terus ngapain?
Lebih baik aku telpon Al. Aku harus tahu kenapa dia.
HP Al nggak aktif.
Apa aku coba telepon Andin aja ya?
Mas Al belum pulang juga.
Kalau misalkan papa tahu masalah belum pulang.
Dia pasti khawatir.
Selamat pagi, Pak.
Udah nyampe semalam.
Al datang jam berapa?
Oh, itu Pak tadi.
Setelah aku pulang, gak lama kemudian.
Juga Mas Al juga langsung pulang kok.
Soalnya aku sibuk banget ngobrol sama Mas Al.
Ini aku juga lagi mau sarapan sama dia.
Al sekarang mana?
Tadi Papa coba telepon handphonenya nggak aktif soalnya.
Oh ini Pak, Mas Al lagi mandi.
Dan aku rasa.
Kayaknya Mas Al juga matiin deh handphonenya.
Supaya nggak diganggu.
Aduh, Papa jadi ganggu kalian nih.
Udah, papa gak mau ganggu kalian lagi.
Salam buat Al ya.